Lantas terkait sudah tepatkah tuntutan untuk pemilu diulang tanpa pasangan Prabowo Gibran diajukan dalam gugatan di MK oleh masing-masing tim pasangan calon presiden Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Kita bahas bersama Direktur Hukum TPN Ganjar Mahfud, Roni Talapessy, dan kuasa hukum Prabowo Gibran, Otto Hasibuan.
Selamat petang Bung Roni dan Bang Otto, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Bung, ini kan Mas Gibran juga sempat merespon terkait tuntutannya, mau diulang sampai jagoannya menang.